Sebuah rumah kayu milik pasangan lansia pensiunan pegawai negeri di Desa Kiarasari,
Leuwiliang, Bogor, Jawa Barat, Selasa siang ludes terbakar hingga membuat warga panik. Beruntung.
Penghuni rumah yang sedang sakit berhasil selamat usai merangkak keluar, sementara seluruh
Perabot dan surat berharga lainnya ludes tak tersisa. Api diketahui berasal dari arah dapur.
Hingga merambat cepat ke bagian depan dan atap rumah. Usai pemadaman manual selama lebih dari
2 jam, seluruh perabot hingga surat berharga lainnya tak satu pun tersisa. Sementara unit
Pemadam kebakaran dilaporkan sulit menjangkau lokasi lantaran berada di atas kebun dengan akses.
Gang sempit yang jauh dari jalan raya. Sementara pihak keluarga berharap pemerintah daerah segera
Menyalurkan bantuan untuk tempat tinggal korban yang sudah berusia senja itu. Ini kebakaran.
Sendiri disebabkan karena apa sih?
Listrik ya. Soalnya waktu Umi berangkat semuanya udah dicabut, magicom, kompor nggak ada yang nyala, malah dicabut dari itunya.
Sebanyak 8 kios dan warung yang berada di trotoar Jalan Jamin Ginting, Medan Selasa siang terbakar dilalap si jago merah.
Angin kencang dan banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api dengan cepat menjalar ke sejumlah bangunan yang umumnya terbuat dari kayu.
Warga sekitar sempat berusaha memadamkan kobaran api dengan peralatan seadanya.
Namun api tetap tidak bisa dipadamkan.
Yang terbakar ada 8 kios.
Awal apinya ini ada kios di sini, menurut informasi katanya ditinggal penghuni.
Api akhirnya berhasil dipadamkan setelah mobil pemadam kebakaran datang.
Diduga kebakaran terjadi akibat adanya kebocoran dari tabung gas.
Tim Liputan CNN Indonesia.